Dengan
Unjuk rasa memanah saat masa dari Aliansi Masyarakat Peduli Anak Bone.
Terlibat adu mulut saat menggelar unjuk rasa.
Di halaman kantor Dinas Kesehatan Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan pada Kamis.
Para peserta aksi mempertanyakan adanya surat pernyataan dari sekolah.
Yang harus ditandatangani orang tua siswa.
Isi surat tersebut, orang tua bersedia bertanggung jawab.
Atas segala resiko yang akan muncul di kemudian hari.
Usai vaksinasi terhadap anak di sekolah.
Dalam surat pernyataan tersebut,
Vaksinasi sebagai bentuk persyaratan dan aturan wajib bagi anak.
Agar mendapat izin untuk mengikuti proses pembelajaran tatap muka di sekolah.
Sekretaris Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Bone, Yusuf.
Mengaku baru mengetahui adanya surat tersebut.
Ia mengaku tidak pernah memberikan instruksi terkait surat pernyataan tersebut.
Dari awal sejak mau dilakukan vaksinasi terhadap anak kelompok umur.
6 sampai 11 tahun kan Bapak Bupati sudah memimpin rapat bersama.
Dinas Pendidikan, Kemenag, kemudian seluruh kepala sekolah SD dan madrasah.
Dalam rangka mempersiapkan ini. Ya.
Tidak pernah ada instruksi untuk membuat surat seperti ini.
Selain mendatangi kantor Dinas Kesehatan,
Unjuk rasa digelar di persimpangan Jalan Kota Watampone.
Unjuk rasa dilanjutkan dengan mendatangi kantor Dinas Pendidikan Kabupaten Bone.
Di hadapan para peserta aksi, pihak Dinas Pendidikan menyatakan.
Masih harus menelaah surat pernyataan tersebut.
Kepada perwakilan Dinas Pendidikan Kabupaten Bone,
Peserta aksi menuntut adanya kesepakatan dan instruksi.
Untuk merevisi hingga membatalkan surat pernyataan tersebut.
Sebenarnya demo ini didasari dengan beredarnya surat dari sekolah-sekolah.
Yang ada di Kabupaten Bone yang menyatakan bahwa tanggung jawab.
Segala resiko terhadap anak yang setelah divaksin.
itu dilemparkan kepada orang tua
Maka itulah yang memicu reaksi dari pendemo.
Yang datang hari ini menyampaikan aspirasi.
Kepada Dinas Pendidikan dan Dinas Kesehatan.
Agar mereka membalik, mengubah redaksi surat tersebut.
Dan menyatakan bahwa jika terjadi sesuatu kepada anak-anak kami.
Pasca vaksin yang harus bertanggung jawab seharusnya.
Pihak pemerintah dan dinas terkait.
Bukan kami selaku orang tua.
Unjuk rasa ini diketahui terjadi di tengah adanya kasus Ronald Purba.
Siswa kelas 3 sekolah dasar di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Yang meninggal dunia sepekan usai melakukan vaksinasi.
Terkait kasus tersebut, Dinas Kesehatan Deli Serdang telah menyatakan.
Kematian siswa tersebut terjadi karena penyakit tetanus yang dideritanya.
Sesuai pernyataan dokter anak yang merawatnya.
Dinkes Deli Serdang juga menyatakan.
Sakit yang diderita Ronald sehari setelah vaksinasi.
Bukanlah kejadian ikutan pasca imunisasi COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.